Alena dan Butini mendukung Edo. Gimana sih mereka?
Mereka nggak tahu apa Edo itu orang seperti apa.
Kamila juga nggak bisa menyalahkan Alena dan Eyang.
Tindakan mereka itu wajar.
Mereka ingin cepat-cepat papa sembuh.
Karena mereka itu khawatir atas papa.
Iya, mereka memang khawatir dan pengen cepat-cepat mama kamu sembuh.
Tapi mereka nggak memikirkan dampak ke depannya.
Alena, Alena.
Tapi nggak bisa mikir jauh ke depan.
Kenapa sih ibu ngomong seperti itu sama Kamila?
Kamila pasti sedih mendengar ibu menganggap dia melakukan kesalahan yang sama.
Dan ibu berkata seperti itu karena diracuni oleh kata-katanya Edo.
Haris nggak suka, Bu.
Tapi Edo ada benarnya kan?
Dan Alena juga bilang begitu.
Bu, seharusnya kita sebagai orang tua tidak sepantasnya meragukan siapa ayah dari bayinya Kamila.
Karena itu sama saja dengan memojokkan Kamila dan menganggap Kamila itu bukan perempuan yang baik.
Selama ini Fadil berkorban untuk Kamila.
Dan menurut Haris, Fadil pantas disebut sebagai ayahnya Kafa.
Enggak, Riz.
Ibu nggak setuju dengan kamu.
Ya, Haris tetap tidak percaya dengan kata-katanya Edo, Bu.
Kenapa sih ibu bisa seyakin ini?
Ibu bukan cuma mempercayainya.
Seharusnya apa yang terjadi dengan Farah dulu.
Itu jadi cerminan buat Kamila untuk tidak melakukan kesalahan yang sama.
Dengar ya, Haris.
Kalau kamu akhirnya yakin bahwa Kamila itu anak kandung kamu.
Kamu harus melarang Kamila menikah dengan Fadil.
Suruh dia menikah dengan Edo.
Mana bisa begitu, Bu?
Kamu kan sendiri dengar dari Edo.
Kalau Kamila pernah ngaku dia hamil dengannya.
Jadi, Kamila harus nikah dengan Edo.
Itu kan kata Edo, Bu.
Tapi Haris, kalau menurut ibu, Edo itu baik.
Kalau tidak, masa dia mau susah-susah untuk mendonorkan ginjalnya buat kamu?
Sedangkan keluarga Fadil, Kamila mau mendonorkan ginjalnya buat kamu.
Dilarang-larang seperti itu.
Dari situ aja kamu bisa lihat siapa yang benar.
Cukuplah, Bu, cukup.
Lama-lama pikiran ibu diracuni oleh kata-katanya Edo.
Waalaikumsalam.
Kak Taufan, makasih ya karena Kak Taufan udah jagain Kava.
Nggak apa-apa kok, Mila.
Tadi udah tes kan?
Kenapa kamu tega melakukan hal yang sama seperti apa yang mamah kamu lakukan?
Kamu mau nantinya anak kamu mengalami hal yang serupa seperti apa yang kamu alami sekarang?
Kamu kenapa? Ada masalah apa?
Kamu gak usah bohong sama aku.
Tadi hasil tesnya gimana?
Semuanya lancar kok, Kak.
Hasilnya bisa diketahui besok.
Terus kenapa, Mila?
Kamu kok kelihatan bingung?
Kak Taufan tahu kan?
Kalau Edo mengikuti tes ginjal itu.
Hasil tes ginjalnya Edo.
Kecocokan Edo dengan papa kamu
Kok bisa sih?
Kenapa Tuan berpihak pada manusia selicik Edo?
Sekarang dia pasti besar kepala.
Pak Haris setuju menerima ginjalnya Edo.
Alena dan Butini gimana?
Papa sebenarnya masih ragu sama Edo.
Tapi kalau Alena dan Eyang.
Mereka sangat mendukung Edo.
Alena dan Butini mendukung.
Gimana sih mereka?
Mereka nggak tahu apa Edo itu orang seperti apa.
Kamila juga nggak bisa menyalahkan Alena dan Eyang.
Tindakan mereka itu wajar.
Mereka ingin cepat-cepat papa sembuh.
Karena mereka itu khawatir atas papa.
Mereka memang khawatir.
Dan pengen cepat-cepat mama kamu sembuh.
Tapi mereka nggak memikirkan dampak ke depannya.
Tapi nggak bisa mikir jauh ke depan.
Tapi dia malah membiarkan Edo menghancurkan keluarganya.
Kak Taufan, Kak Taufan tenang aja.
Seperti yang Kamila udah bilang tadi.
Kamila masih ada harapan kok, Kak.
Dan Edo nggak mungkin bisa melangkah lebih jauh lagi.
Hasil tes ginjal Kamila pasti lebih cocok daripada Edo.
Mudah-mudahan setelah hasil tes ginjal ini.
Semuanya jadi lebih jelas.
Aku akan selalu mendoakan kamu kok.
Karena Kak Taufan udah baik sama Mila.
Ya udah kalau gitu.
Jadi Farah sudah meninggal.
Dan kamu ketemu sama anaknya.
Laki apa perempuan, Fen?
Cantiknya sama seperti Farah.
Nama yang bagus, Fen.
Kamu tahu artinya apa, Kamila?
Anak itu sempurna.
Terus kamu sudah bilang.
Kalau kamu itu ayahnya.
Sudah bilang kan, Fen?
Saya sudah bilang, Bu.
Terus apa tanggapan dia?
Kalau kamu sudah ketemu sama dia, Fen.
Kenapa kamu tidak bawa dia ke sini?
Ibu juga ingin ketemu.
Ibu, Fen. Bu.
Semudah itu.
saya sudah kian
Saya menunggu waktu yang tepat, Bu.
Supaya saya bisa menjelaskannya pada Kamila.
Nunggu yang tepat.
Kamu kan sudah terlalu lama mencari dia.
Tahun, Fen.
Tidak semudah itu, Ibu.
Karena sebelum bertemu dengan saya,
Kamila sudah bertemu dengan Haris duluan, Bu.
Bahkan sekarang Haris telah yakin sekali.
Bahwa Kamila itu adalah anaknya.
Kamu masih bertemu dengan dia.
Jadi permasalahan lama itu.
Belum beres juga nampaknya, Fen.
Memang persoalan kami masih menggantung, Ibu.
Bahkan mungkin sekarang mereka sedang menunggu saya, Ibu.
Karena mereka ingin mendengar cerita yang sebenarnya.
Mungkin karena ibu.
Sakit sehingga.
Kamu terpaksa ibu panggil ke sini.
Maafkan Ibu, Fendi.
Jadi semua permasalahan kamu terbengkalai.
Maafkan Ibu, Pen. Bu.
Ibu tenang saja ya, Bu ya.
Ini bukan salah ibu.
Bahkan dengan kepergian saya ke sini.
Mungkin saja bisa memberikan waktu pada Haris.
Betapa dia sangat jahat sekali.
Telah menyia-nyiakan Farah, Ibu.
Ini bukan salah ibu ya.
Itu nggak akan merubah pendirian Edo.
Edo tetap akan dioperasi.
Dan Edo akan tetap memberikan satu ginjal.
Kepada Om Haris, Ma.
Ginjal kamu nggak boleh diambil.
Kamu nggak boleh dioperasi, Edo.
Tekad Edo tuh udah sangat bulat.
Edo tetap akan membantu Om Haris.
Kamu benar-benar kelewatan, Dok.
Bandel banget sih kalau dibilangin.
Kenapa kamu mikirin orang lain?
Dan kenapa kamu nggak pernah mikirin perasaan Mama?
Kamu tega, Do.
Atau kamu memang mau Mama mati karena soal ini?

Sampai jumpa.